Tak banyak yang tahu jika busa yang ada di dalam kasur atau sofa Anda sejarahnya berasal dari hasil proyek luar angkasa.
Memory foam atau busa pertama kali digunakan untuk memberikan kenyamanan serta keamanan bagi para astronot.
Berikut informasi selengkapnya. Menurut informasi di laman space.com, memory foam atau temper foam pertama kali ditemukan dalam Ames Research Center milik NASA di tahun 1966. Dikutip dari laman resmi NASA, ide awal
Menyerap beberapa tekanan dari gravitasi yang dihadapi para astronot saat meluncur ke ruang angkasa.
Dengan kata lain, busa berfungsi sebagai penahan guncangan.
Serta memberikan kenyamanan bagi astronot dalam penerbangan berdurasi panjang.
Yang membedakan memory foam dengan busa biasa adalah gerakan pegasnya yang lambat.
Akibat sensitivitasnya terhadap suhu dan tekanan.
NASA kemudian memperkenalkan penemuan busanya kepada publik di awal tahun 80-an.
Sejak saat itu,
Memori foam marak digunakan dalam kebutuhan sehari-hari.
Dari mulai dunia medis,
Di tahun 90-an, memory foam mulai jamak digunakan untuk keperluan tidur.
Tepatnya untuk bahan dasar kasur.
Khusus kasur, bahan memory foam dinilai sangat cocok.
Karena tidak menurunkan sirkulasi tubuh secara drastis.
Seperti kasur berbahan.
Kapuk.
Sebaliknya, busa ajaib ini mampu meningkatkan sirkulasi.
Dan membantu merasa nyaman.